Dalem amat, Mak.
Tati gak usah dipikirin, Mak.
Tati kan udah gede.
Siapa yang mikirin elu?
Lu makan udah ada lakinya.
Mas, kan ada saya, Mas, nemenin.
Iya, Bang Ojak.
Saya lagi banyak pesanan.
Harus pakai strategi, Bang Ojak.
Tahu jalan gak sih?
Bapak ngojek baru di sini.
Dalem amat, Mak.
Tati gak usah dipikirin, Mak.
Tati kan udah gede.
Siapa yang mikirin elu?
Lu makan udah ada lakinya.
Bang Herman ke mana ya?
Biasanya tiap hari gak pernah putus ngasih kabar.
Sekarang udah 3 hari nggak ada kabar.
Udah ah, mak pulang dulu.
Mak lo marah lagi sama abang.
Makan dah, abang lapar nih.
Ya, Tati ambilin dulu ya, Bang.
Bang Ojak di mana?
Bisa anterin aku nggak?
Oh, ya udah nggak apa-apa.
Bapaknya Kang Tisna.
Oh, yaudah nanti aku telepon dulu Kang Tisna.
Saya teh nggak ngojek dulu.
Saya telepon dulu bapak saya.
Bapak lagi di jalan.
Abis ngantar penumpang.
Alhamdulillah, lumayan lah, berapa ya? Kenapa? Jemput Ani. Oh, Ani yang waktu ditaksir sama
Iya, bapak saya mau jemput. Iya, Neng, sama-sama.
Ame ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam minum dawet.
Sendirian Mas John? Pada ke mana? Si Pur pergi pas aku baru datang. Kalau Ojak aku nggak tahu ke mana.
Kalau Tisna lagi sakit, Pak.
Oh iya, sakit apa? Nggak tahu aku, Pak. Sekarang memang sudah masuk musim hujan. Harus hati-hati.
Banyak virus mudah menyerang karena biasanya kekebalan tubuh sedang berkurang. Mari.
Bur. Cang hijau.
Pur, bubur. Habisin. Enggak ah, ntar gue makan aja. Eh, Bang, ngelihat bapak lu nggak?
Babe? Iya. Nggak tahu. Kenapa lo nanyain? Gue mau minta komisi. Tadi gue habis nganterin orang nyari.
Kontrakan. Oh, jadi dia ngontrak? Jadi, udah bayar segala malah. Lo coba cari di warung Pomumun. Babe kalau megang duit, bawaannya pengen jajan aja.

Nanti saya yang nunjukin. Oh iya, mari atuh, Neng. Ini Neng helmnya. Iya.
Ya ampun, Ibu. Ini apa?
Kok banyak sekali?
Bu, kan tadi pagi kita udah sepakat.
Jangan terlalu banyak terima pesanan.
Pesanannya tidak banyak kok, Pak. Cuma satu.
Ini kok belanjaannya banyak begini?
Dia pesannya.
Ya ilah ibu, sama aja.
Pemesannya satu orang, tapi pesannya banyak begini.
Bapak, indah usah menasihati ibu.
Sekarang Bapak ganti baju, terus bantuin Ibu.
Ini kelapa belum diparut, terus bumbunya belum diulek, ya.